Sebenarnya, aku kan masih memiliki seorang putri lagi. Putriku dengan Lila. Aida. Aida harus tahu kalau dia adalah anakku. Aku nggak boleh menyesal.
Belum saling mencintai.
Tapi apa kamu tidak bisa menunggu lebih lama lagi?
Aida itu kan baru saja dioperasi cangkok jantung.
Jadi dia itu masih memerlukan orang yang untuk mendampingi dia.
Kenapa sih Oma terlalu maksain hubungan Riza dan Aida?
Indira, kamu kok bicaranya seperti itu?
Enggak, maksud aku udah nggak tahan kalau kita kayak gini lagi, Za.
Kan kita saling mencintai, Za.
Supaya kamu bisa mendampingi.
Aida dalam taraf pemulihan ini.
Kalau kamu tidak mau mendampingi sebagai calon suaminya.
Kamu kan bisa mendampingi dia sebagai seorang sahabat.
Oma juga minta supaya kamu itu punya hati sedikit.
Untuk mengabulkan permintaan Om.

Saya minta maaf.
Karena pembicaraan kita tadi.
ini lagi masalahnya
Sama Pak Riza jadi ribut.
Seperti tadi. Nggak apa-apa kok, dokter. Sebenarnya.
Oma Laras selama ini udah baik banget sama saya, dokter.
Kalau bukan karena kebaikan Oma Laras.
Saya nggak mungkin bisa dapat kesempatan hidup kedua.
Kalau bukan karena Oma Laras juga.
Saya nggak mungkin bisa operasi jantung, dokter.
Tapi dengan semua kebaikan Oma Laras itu.
Saya juga tetap nggak bisa berusaha.
Untuk cinta sama Riza.
Saya jahat ya, dokter?
Harusnya saya nggak nerima semua kebaikan Oma Laras.
Harusnya saya nggak operasi jantung kan, dokter?
Apa yang aku pikirkan?
Aida bukan Meida.
Dokter nggak apa-apa.
Nggak apa-apa kan? Ya udah, dah, Ma. Untung aja aku bisa alasan nengokin Papa. Padahal kan aku
Ke rumah papa buat ngambil barang-barangku.
Mudah-mudahan aja papa nggak ada di rumah.
Biar aku nggak perlu jelasin macem-macem.
Kangen juga aku sama kamar aku ini.
Kamar aku sendiri.
Kamar Nafa, bukan Indira.
Sejak nyamar jadi Indira,
Aku kan jadi kepaksa tinggal di rumah mama.
Dan tidur di kamarnya Indira.
Capek juga pura-pura jadi Indira terus kayak gini.
Udah gitu, Riza nggak pernah bisa nolak permintaan Oma.
Untuk nemenin Aida lagi.
Kalau gini caranya,
Buat apa gue terus pura-pura jadi Indira?
Papa kangen sekali sama kamu, Nak.
Nafa. Terus kalau kamu Nafa, siapa yang ada di kuburan kamu?
Apa itu Indira?
Indira yang mati.
Enggak, Pa. Aku Indira.
Dan yang dikubur itu emang Nafa, Pa.
Terus kamu kenapa seperti Nafa?
Dan kenapa kamu ada di kamar ini?
Tapi iya, aku emang Indira, Pak.
Enggak mungkin.
Papa tahu persis.
Nafa lama di pelukan Papa, nak.
Aku berpenampilan kayak gini karena aku lagi kangen banget sama Nafa, Pa.
Pasti Papa juga kangen kan sama Nafa?
Kangen sekali sama.
Iya, aku mengerti kok perasaan Papa.
Wajar kalau papa sedih.
Papa kan baru kehilangan seorang putri.
Sebenarnya, aku kan masih memiliki seorang putri lagi.
Putriku dengan Lila.
Aida harus tahu kalau dia adalah anakku.
Aku nggak boleh menyesal untuk kedua kalinya.
Aku harus tahu kalau dia adalah anakku.
Aku harus menebus kesalahanku terhadap Aida dan juga Lila.
Aida harus tinggal bersamaku.
Aida, Oma senang sekali mendengar Aida sudah boleh pulang.
Iya, Oma. Aida juga senang banget. Alhamdulillah ya, Oma.
Tapi kamu harus ingat, kamu masih harus rawat jalan dan terapi di sini, ya.
Jangan khawatir. Riza berjanji dia mau menemani kamu selama kamu dalam perawatan.